Kasus dugaan pemerasan oleh Ketua KPK, tensi KPK dan Polri memanas. Mungkinkah ini menjadi cicak versus buaya jilid selanjutnya? Adu perkara Syahrul Yasin Limpo versus Ketua KPK bersama saya Rifana Pratiwi akan membahasnya selama 1,5 jam ke depan dalam Political Show. Saya belum mendapatkan informasi secara detail karena masalahnya masih simpang siur. Dugaan pemerasan oleh pimpinan KPK terhadap mantan
Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo kini memasuki babak baru. Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Metro Jaya telah menaikkan status kasus dugaan pemerasan yang dilakukan pimpinan KPK Firli Bahuri dari tahap penyelidikan menjadi tahap penyidikan. Penyidik Polda Metro Jaya mulai mencari bukti terkait dugaan kasus pemerasan yang dialami Syahrul Yasin Limpo oleh pimpinan KPK.
Yang beredar terkait pertemuan antara Ketua KPK Firli Bahuri dengan Syahrul Yasin Limpo. Pada hari Jumat, tanggal 6 Oktober 2023, telah dilaksanakan gelar perkara untuk kepentingan peningkatan status penyelidikan ke tahap.
dirinya melakukan pemerasan kepada syahrul yassin limpo
Pernah mendatangi Polda Metro Jaya pada Kamis untuk dimintai keterangan terkait kasus dugaan pemerasan itu. Seperti apa laporan itu berkait dengan terjadinya pemerasan dan lain-lain sebagainya. Semua yang saya tahu saya sudah sampaikan. Nah, dalam kesempatan itu tentu kami pimpinan dan segenap insan KPK 2023 berdasarkan keputusan Menteri Dalam Negeri Republik Indonesia sekitar pimpinan dan segenap insan KPK. Namun Ketua KPK Firli Bahuri membantah dirinya melakukan pemerasan kepada Syahrul Yasin Limpo. Firli mengklaim tak pernah ada yang menemui dirinya untuk memberikan sejumlah uang.
Dan tempat itu adalah tempat terbuka.
Jadi saya kira tidak akan pernah ada hal-hal orang bertemu dengan saya.
Atau apalagi kalau seandainya ada isu bahwa menerima sesuatu sejumlah 1 miliar dolar itu saya baca kan.
Saya pastikan itu tidak ada.
Menurut sumber dari cnnindonesia.com.
Foto pertemuan antara Ketua KPK Firli Bahuri dengan mantan Menteri Pertanian.
Pertanian Syahrul Yasin Limpo yang tengah berbincang di lapangan bulu tangkis di kawasan Jakarta Pusat itu.
Diduga terjadi pada Desember 2000.
Indonesia Police Watch atau IPW menyebut.
Ada tiga kali penyerahan uang dari Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Kepada Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi Firly Bahuri.
Dalam kasus dugaan korupsi.
Di Kementerian Pertanian.
Ketua IPW Sugeng Teguh Santosa mengungkap.
Proses pemberian uang dari SYL kepada Firli dilakukan melalui perantara seseorang berinisial I.
Kepada seseorang lainnya yang diduga ajudan Firly.
Proses pemberian uang inilah yang diduga merupakan pemerasan Firli kepada SYL.
Yang kini sedang ditangani Polda Metro Jaya.
pemerasan firly menyebutkan
Dana tersebut diterima oleh saudara yang disebut Irwan.
Juga Oktober 2000.
Kemudian pada Desember 2020.
Yang menjadi ramai sekarang adanya pertemuan antara SYL dengan Ketua KPK Firli.
Berdasarkan informasi ada penyerahan uang.
Sejumlah diduga 1 miliar rupiah kepada yang disebut sebagai ajudan ketua KPK.
Sebelum kasus dugaan pemerasan ini mencuat.
Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo secara resmi memberikan surat pengunduran diri.
Dari kursi Menteri Pertanian ke Presiden Joko Widodo.
Melalui Menteri Sekretariat Negara Pratikno.
Presiden Joko Widodo juga telah menaikkan surat pengunduran diri Syahrul Yasin Limpo.
dari Menteri Pertanian.
Dan menunjuk Kepala Badan Pangan Nasional Arief Prasetyo Adi.
Menjadi PLT Menteri Pertanian.
Presiden juga menyatakan.
Dirinya masih mencari informasi mengenai dugaan pemerasan yang dilakukan oleh pimpinan KPK.
Kepada Syahrul Yasin Limpo.
Dalam pengusutan kasus korupsi di Kementerian Pertanian.
Saya belum tahu permasalahannya secara detail.
Saya belum mendapatkan informasi secara detail.
Karena masalahnya masih simpang siur seperti ini.
Kan saya kalau berkomentar saya nanti ada yang bilang mengintervensi.
Jadi saya ini masih mencari informasi-informasi sebetulnya kasus ini seperti apa.
Untuk mengkonfirmasi dugaan pemerasan yang dilakukan oleh pimpinan KPK.
Kepada Syahrul Yasin Limpo.
Dalam pengusutan kasus korupsi di Kementerian Pertanian.
Sekretariat Negara telah menjadwalkan pertemuan antara Presiden Joko Widodo.
Dengan Syahrul Yasin Limpo pada Minggu malam di Istana Negara.
Tim Liputan CNN Indonesia. Terima kasih Anda masih menyaksikan.
Political Show, Polda Metro Jaya telah menaikkan status perkara dugaan pemerasan.
Yang dilakukan oleh pimpinan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dari penyelidikan menjadi penyidikan.
Begitu pula penyidikan oleh KPK yang diduga menjerat Syahrul Yassin Limpo.
Juga sudah naik penyidikan.
Namun kedua lembaga sama-sama belum mengumumkan tersangka.
Bagaimana duduk perkara yang menjerat Syahrul Yassin Limpo?
Dan Ketua KPK Firly Bahuri tersebut.
Dan bagaimana publik memandang kedua lembaga negara yang menangani.
Dua kasus yang berkaitan tersebut.
Bagaimana kepercayaan publik terhadap lembaga KPK dan juga Polri.
Nanti kita akan tunjukkan dari tim Litbang CNN Indonesia.
Sudah mengkompil Syahrul Yassin Limpo versus Ketua KPK Firly Bahuri.
Ini menarik sekali ya.
Ya, perkara jerat Syahrul Yassin Limpo.
Ini kasusnya ditangani oleh KPK, SYL dan keluarganya sudah dicekal.
Ke luar negeri, ini termasuk anak dan juga cucunya Syahrul Yassin Limpo ikut dicekal.
kemudian ppatk menemukan dua kasusnya
Menemukan dugaan tindak pidana korupsi dan pencucian uang.
Jadi ada gratifikasi dan juga TPPU, tindak pidana pencucian uang.
Dijerat pasal 12 huruf E, pasal 21 Undang-Undang Tipikor.
Kasusnya dalam status penyidikan dan sayangnya ataupun kita juga bertanya-tanya.
Kenapa KPK belum juga mengumumkan status tersangka dari Syahrul Yassin Limpo?
Kita lihat slide selanjutnya.
Nah, ini perkara yang menjerat Ketua KPK Firly Bahuri.
Kasusnya saat ini ditangani oleh Polda Metro Jaya.
Sudah dinaikkan ya oleh Dirkrimsus Polda Metro Jaya, kemarin sudah diumumkan bahwa kasusnya naik dari penyelidikan ke penyidikan.
Tapi belum ada tersangkanya.
Ini dugaannya adalah berupa pemerasan, penerimaan gratifikasi, penerimaan hadiah atau janji sebagai pejabat negara.
Dijerat pasal 12 huruf E atau pasal 12 huruf B atau pasal 11 Undang-Undang Tipikor, pasal 65 KUHP.
ini terjadi selama kurun waktu dua ribu dua puluh dua ribu dua puluh tiga
Dalam kasus penyidikan dugaan pemerasan ini dari Polda Metro Jaya sudah memeriksa 6 saksi termasuk mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Dan sampai saat ini kami juga bertanya-tanya, kita semua bertanya-tanya kenapa kepolisian ataupun Polda Metro Jaya.
Meskipun sudah menaikkan statusnya menjadi penyidikan, tapi belum juga mengumumkan siapa yang menjadi tersangka kasus dugaan pemerasan ini.
Kita lihat slide selanjutnya.
Bagaimana dengan
Tingkat kepercayaan publik terhadap lembaga-lembaga, karena kita tahu bahwa saat ini sedang terjadi ketegangan mungkin ya.
Antara Komisi Pemberantasan Korupsi dengan Polri akibat kasus korupsi yang menjerat Syahrul Yasin Limpo.
Dan dugaan pemerasan yang menjerat Firly Bahuri yang ditangani oleh Polda Metro Jaya.
Bagaimana kemudian publik melihat ataupun mempercayai lembaga-lembaga negara ini. Oke.
Ini adalah tingkat kepercayaan publik terhadap lembaga.
Versinya LSI, Lembaga Survei Indonesia, periode 3 sampai 9 Agustus 2022.
Sementara nomor 2 baru KPK.
Jadi Polri lebih dipercaya oleh publik ketimbang KPK.
Jadi yang percaya terhadap.
Diikuti oleh DPD, DPR, dan juga partai politik.
Ternyata partai politik masih menjadi lembaga yang tidak dipercaya oleh publik.
Dan itu tadi beberapa hasil litbang yang sudah dikompil oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Kami sudah paparkan bagaimana kronologis perkara yang menjerat Syahrul Yassin Limpo.
Dan juga perkara yang menjerat Ketua KPK Firly Bahuri.
Dan apakah ini akan berpotensi menjadi cicak versus buaya selanjutnya antara KPK dan juga Polri?
Panasnya tensi hubungan kedua lembaga di tengah tahun politik ini.
Nanti kita akan bahas dengan para narasumber yang sudah hadir dan juga bergabung melalui sambungan virtual.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show. Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show. Dugaan pemerintah.
Beredar foto pertemuan Ketua KPK dengan Syahrul Yasin Limpo di Gor Bulu Tangkis.
Menjadi bahan laporan ke Polda Metro Jaya. Sementara di gedung
KPK belum juga mengumumkan. Apakah ini ada kaitannya?

Selamat malam, Bang Febri. Selamat malam, Rifana. Oke, terima kasih sudah hadir. Ada Wakil Ketua Komisi 3 sekaligus.
Bendahara Umum Partai Nasdem, Bang Ahmad Sahroni. Selamat malam, Bang Roni. Selamat malam. Dan ada Guru Besar Hukum Pidana UPH, Profesor Jamin Ginting. Selamat malam, Prof Jamin. Selamat Saya harus komplit ini manggilnya Prof Jamin. Dan bergabung melalui

Selamat malam, Mas Ali. Selamat malam, Mbak Rifana. Suara terdengar, Mbak Rifana? Sorry, saya lagi di jalan. Suaranya bagus, yang penting Mas Ali udah bergabung karena penting ini dari juru bicara KPK.
Dan seperti biasanya kita mengundang.
Teman-teman perwakilan dari mahasiswa, karena teman-teman mahasiswa ini adalah elemen yang cukup penting ya.
Yang harus bisa bersuara pada tahun politik 2024 dan bergabung melalui sambungan virtual.
Ada Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Udayana Bali.
Selamat malam teman-teman dari Bali. Ini saya suka banget nih kalau teman-teman Udayana nih bagus-bagus.
Oke, nanti teman-teman boleh bertanya, menyatakan pendapat ataupun mengkritik juga boleh ya.
Saya akan langsung memutarkan ini.
Ada satu pernyataan yang kemudian membuat heboh.
Nah, ini pernyataan ini kita putarkan, kita dengarkan sama-sama, baru nanti saya tanya ke Bang Febri. Silakan.
Bahwa dia sudah tersangka, ya saya sudah dapat informasi.
Malah sejak kalau eksposnya itu kan udah lama ditetapkan tersangkanya.
Tapi resminya ketersangkaannya itu ya sudah dikeluarkan lah.
Kapan, Pak?
pada tahun dua puluh satu
Oh, nanti tanya ke sana aja.
Itu tadi pernyataan dari Menko Polhukam Mahfud MD yang menyebut bahwa Syahrul Yasin Limpo sudah menjadi tersangka kasus korupsi di KPK.
Pertanyaan saya ke Uda Febri ya, apakah klien Anda sudah tahu bahwa dirinya menjadi tersangka di KPK ataupun sudah ada surat panggilan?
Surat panggilan sejauh ini dari informasi yang kami terima itu belum ada ya.
Kalau proses penyidikan sudah berjalan, kita semua tahu.
Karena memang kalau KPK sudah melakukan penggeledahan, itu berarti tahapannya sudah di penyidikan.
Apakah persisnya bagaimana status hukum setiap orang, menurut saya yang paling tepat mengumumkan secara resmi hal tersebut adalah lembaga yang menangani.
Kalau itu ditangani oleh KPK, maka KPK lah yang paling tepat.
Kalau ditangani polisi, polisi yang paling tepat.
Dan juga kejaksaan. Ini yang saya pikir perlu clear informasinya agar kemudian tidak simpang siur seperti itu.
Ini bisa menebak A, ini bisa menebak C, ini bisa menebak B, dan lain-lain.
Jadi memang menurut hemat saya itu yang paling tepat mengumumkan adalah teman teman di.
oke bang febri tapi dari kpk berarti belum memberitahu secara resmi soal status klien anda ya menjadi tersangka kasus korupsi
oke bang febri tapi dari kpk berarti belum memberitahu secara resmi soal status klien anda ya menjadi tersangka kasus korupsi

Kalau surat panggilan di penyelidikan dulu sudah pernah.
Oke, tapi untuk yang SPDP ini?
Kalau surat panggilan di penyidikan untuk Pak Syahrul Yassin Limpo belum ada sampai sekarang.
Kalau beberapa proses perkembangan pendampingan hukum tentu saya pikir belum bisa disampaikan secara rinci ya yang di tahap penyidikan.
Yang pasti ketika kami beberapa hari yang lalu ke kantor DPP Nasdem.
Waktu Pak Sarul baru pulang dari luar negeri.

Beliau meminta agar kami tetap mendampingi dalam proses penyidikan itu.
Nah, sehingga kami setelah menjadi kuasa hukum di penyelidikan ada jeda sedikit.
Nah, kemudian menjadi kuasa hukum di tahap penyidikan.
Itu yang sedang kami elaborasi, kami pelajari lebih lanjut.
Tentu saja fungsi fungsi advokat yang kami jalankan ini tetap dilakukan dalam konteks yang pasti ya profesional dan sesuai dengan etika.
Dan yang kedua yang juga paling penting adalah.
Agar proses hukum nanti bisa berjalan berimbang.
Ada kewenangan di satu sisi penegak hukum, ada kewenangan di sisi lain.
Dan tugas advokat yang juga sebagai penegak hukum menurut undang undang advokat.
Kalau memang belum ada pemberitahuan resmi ya dari KPK tentang status dari Syahrul Yassin Limpo menjadi tersangka.
Tapi apakah pernyataan dari Menko Polhukam Mahfud MD bahwa klien Anda sudah menjadi tersangka?
Itulah yang kemudian memicu Pak SYL untuk mengundurkan diri dari posisinya sebagai Menteri Pertanian?
Pak Sarul pasti punya pertimbangan tersendiri ya kalau kemudian mengundurkan diri.
Dan kalau kita lihat ke belakang, ini kalau kita lihat ke belakang, ini jadi salah satu kritik terhadap semacam mungkin ada dalam tanda kutip ya.
Budaya yang tidak cukup baik atau dikritik oleh banyak pihak ketika pejabat-pejabat tetap saja menjalankan jabatannya.
Ketika diproses secara hukum, ketika ada tuduhan secara hukum, ada sangkaan secara hukum.
Nah, Pak Sarul namanya sudah disebut di mana-mana, tetapi kemudian ia memilih pada saat itu pas ketemu saya.
Dibilang saya akan bertemu presiden besok, mengajukan surat secara resmi juga tentu saja.
Dan akan mengundurkan diri agar semuanya bisa saya hadapi sesuai dengan proses hukum yang berlaku.
Sekali lagi Rifana, terkait dengan status, meskipun mungkin kami mengetahui informasi yang berkembang tersebut.
Tapi kami menjaga tidak tepat itu kami yang menyampaikan, lebih baik Komisi Pemberantasan Korupsi yang menyampaikan.
Oke, kalau dari pengacara ini tidak tepat kalau misalnya menyampaikan adalah dari pihak Syahrul Yasin Limpo.
Tapi beredar sudah di kalangan wartawan, kami menerima SPDP, ini ada dua SPDP.
Surat perintah dimulainya penyidikan tentang TPPU, tindak pidana pencucian uang dan juga gratifikasi.
Kita bisa tunjukkan nggak?
SPDP-nya ini ada dua lembar.
Kita bisa tunjukkan di layar SPDP yang dimiliki oleh media termasuk CNN Indonesia ini di sini tertulis jelas surat perintah dimulainya penyidikan.
Dan itu ditandatangani tanggal 27 September 2023 oleh Asep Guntur yang merupakan Direktur Penindakan ya di KPK ya.
Deputi Bidang Penindakan di KPK dan Eksekusi.
Oke, kita sudah bisa lihat ya di situ ya.
Di layar sudah bisa lihat? Oke.
Kita mungkin bisa lihat ini di belakang SPDP-nya jelas, gratifikasi dan juga tindak pidana pencucian uang ditandatangani oleh Deputi Bidang Penindakan dan Eksekusi oleh Asep Guntur.
Saya mau langsung ke Mas Ali Fikri ya.
Mas Ali Fikri, ini beredar di kalangan wartawan SPDP 2 lembar, gratifikasi dan juga TPPU.
Di situ tertulis jelas bahwa statusnya Syahrul Yassin Limpo adalah tersangka dan Menko Polhukam Mahfud MD juga sudah mengatakan bahwa statusnya Syahrul Yassin Limpo.
Pertanyaan saya Mas Ali Fikri ya, kenapa KPK tidak kunjung mengumumkan statusnya SYL ini?
Jadi sederhananya begini aja, Mbak Rifana.
Kalau kemudian KPK mengumumkan dan tidak mengumumkan itu apa sih konsekuensinya?
Konsekuensinya jelas dong Pak Ali Fikri ini supaya tidak membingungkan publik apa sebetulnya yang sedang dilakukan oleh KPK karena ini sudah menyebar.
Masalahnya membingungkan publik itu bukan urusan hukum, itu bukan urusan yuridis.
Kami ini penegak hukum, tentu di dalam melaksanakan tugas-tugasnya harus patuh pada aturan-aturan hukum, gitu ya.
Nah, sebenarnya gampang.
Kalau seseorang sudah menunjuk penasehat hukum, itu pasti bukan saksi.
Kalau hukumnya, hukum acara pidananya, itu saksi nggak mungkin dia menunjuk pengacara.
Itu kan sudah jelas.
Sama aja kalau sudah diumumkan kan?
Kalau memang tujuannya supaya tidak bingung gitu kan.
Oke, berarti dengan kata lain.
Tapi KPK nggak mengumumkan ataupun belum mengumumkan itu, ini persoalan strategi yang kemudian KPK kembangkan saat ini.
Oke, Mas Ali, berarti dengan kata lain.
Di dalam proses penyidikan yang ini berbeda dengan di penegak hukum lain, di kejaksaan dan di kepolisian.
Kalau di KPK, Marifana, ketika naik pada proses penyidikan, itu sudah pasti ada tersangkanya.
Itu undang-undang KPK-nya dan SOP-nya begitu.
Tapi dan kepolisian ketika mengumumkan pada proses penyidikan, belum tentu saat itu sudah ada tersangkanya.
Nanti dalam perjalanannya bisa jadi juga ada tersangkanya dengan menetapkan tersangka.
Nanti ada surat perintah penetapan tersangka.
Jadi biasanya kalau bahasa umumnya adalah ada penyidikan umum gitu.
Jadi ketika melakukan penyidikan belum ada tersangkanya.
Tapi kalau di KPK, ketika naik penyidikan, sudah pasti ada tersangkanya.
Persoalannya, kok KPK kamu?
Kan ini kan persoalan strategi bagaimana kami harus menyelesaikan perkara itu.
Jadi bukan memenuhi keinginan dari Mbak Rifana supaya nggak bingung.
Sebenarnya kalau Mbak Rifana nggak bikin.
Yang menunjuk penasihat hukum itu sudah pasti bukan saksi.
Mas Febri. Dia sebagai kuasa saksi atau kuasa tersangka?
Itu saja kalau Mbak Rifana pengen nggak bingung.
Oke, Mas Ali, ini bukan masalah saya aja yang bingung.
Karena ini dokumennya SPDP-nya sudah menyebar ke media.
Kemudian Menko Polhukam sudah bicara.
Padahal itu yang informasinya harusnya disampaikan oleh KPK.
Jadi kemudian publik bertanya-tanya.
kenapa kpk tidak kunjung
KPK tidak kunjung maju mundur.
Mengumumkan soal status tersangka.
Apalagi ini sekelas menteri, Mas Ali.
Aspek hukumnya.
Artinya justru kami sudah memenuhi apa?
Kewajiban memberitahukan kepada tersangka.
Berupa surat pemberitahuan dimulainya penyidikan SPDP.
Kami pastikan para tersangka yang sudah ditetapkan oleh KPK sudah terima itu surat SPDP-nya.
Oke, Mas Ali, saya butuh konfirmasi Anda ya.
Surat SPDP yang kami tampilkan ini itu memang betul ya?
Dan itu sudah diterima oleh.
Untuk konsumsi publik, Mbak Rifana.
Aturan hukumnya itu hanya harus disampaikan kepada para tersangka.
Sehingga apa yang kemudian beredar itu, kenapa kami tidak mengkonfirmasi?
Kita kan harus tanya kepada tersangkanya yang menerima.
Betul suratnya sama dengan itu atau tidak.
Oke, para tersangka sudah menerima SPDP itu ya?
KPK bisa memastikan. Saya mau
Tanya ke Bang Febri, sudah diterima?
Sudah menerima ya.
Sudah menerima SPDP-nya sudah diterima.
Saya pikir kalau kami tidak bisa mengkonfirmasi ya beberapa perkembangan perkembangan yang terbaru tersebut.
Karena bagaimanapun juga kami menghormati KPK juga yang sedang bekerja saat ini.
Kalau ada surat, itu kan kop suratnya jelas ya.
Meskipun Mas Ali tadi tidak mengkonfirmasi, tapi kop suratnya bisa dibaca secara jelas.
Kalau ada surat-surat yang berasal dari lawyer, pasti patut kami yang mengkonfirmasi itu.
Tapi kalau suratnya bukan berasal dari kami, tentu saja kurang elok.
Memang ini bukan soal hukum, ada benarnya yang disampaikan oleh Mas Ali tadi.
Namun dalam konteks informasi di publik mungkin relevan juga ada pertanyaan pertanyaan tersebut.

Pengumuman seolah olah dilakukan oleh menteri yang lain.
Tapi tentu saja kami sebagai kuasa hukum dalam konteks menjalankan tugas ini.
Itu dalam konteks tetap penghormatan, menghargai teman teman penyidik yang sedang bekerja.
Meskipun mungkin perlu saya jelaskan juga sedikit, sebagai advokat.
Orang bisa memberikan kuasa atau meminta bantuan advokat itu di berbagai tahapan.

Kadang-kadang ada orang yang ingin melaporkan ke penegak hukum, dia menunjuk advokat.
Ada yang ketika baru dipanggil di tahap dumas atau penyelidikan karena dia ingin berdiskusi secara hukum.
Dia juga bisa menunjuk advokat.
Jadi cukup luas sebenarnya. Itu baru bicara litigasi.
Belum bicara non litigasi yang tidak berperkara di pengadilan misalnya.
Jadi kalau di undang undang advokat memang cukup luas sebenarnya tugas tugas yang bisa dilakukan.
Oke, oke. Sebelum saya ke Bang Roni ya, saya mau ke Pak Saud dulu sebagai mantan pimpinan KPK.
Pak Saud, kenapa kemudian KPK terkesan maju mundur dalam pengumuman tersangkanya Pak Syahrul Yasin Limpo?
Tadi pembelaannya Bang Ali Fikri, jurubicara KPK, bahwa ini adalah strategi.
Tapi Anda melihat ada terkesan maju mundur nggak dalam pengumuman tersangka?
Ada motif politik nggak di belakangnya ini, Pak Saud?
Anda melihat? Apalagi yang dijerat kelas menteri loh.
Masih di mute, Pak Saud.
Jadi kalau melihat dari sekarang ini kan ini ada tiga case ya.
Case pertama menyangkut mantan menteri Pak YSL. SYL.
Terus menyangkut ya SYL, ya, YSL atau SYL.
Jadi yang kedua kasus menyangkut ketua.
KPK ya. Yang ketua KPK kita bicaranya nanti nih, soal SYL dulu nih.
Enggak, maksud saya supaya ini kita lihat di tiga case itu yang menyangkut SYL, yang menyangkut Ketua KPK.
Yang ketua KPK kan ada dua case, pemerasan atau pasal 36 dengan 65.
Yang dia dengan foto itu kan yang disebutnya sudah ada penyidikan gitu ya di Polda.
Maksud saya, tiga-tiga case ini menunjukkan.
Di level Polda kelihatan lebih clear gitu loh.
Kan kemarin mereka udah nyomong, udah bicara mengenai yang dipoto itu sudah masuk ke penyidikan gitu.
Soal mereka nggak ungkap siapa ininya, ya itu urusan strategi yang berbeda.
Tapi memang biasanya kalau kita lihat setelah penyelidikan ya.
Ini kan kelihatannya penyelidikannya itu dimulai awal
Mereka paparan penyelidikan.
Mereka menyimpulkan sepakat 3 TSK.
Di ATSK itu sudah disebut loh itu.
Yang menteri dan kawan-kawan itu.
Nah, kemudian apa itu tidak diumumkan menjadi kemudian muter ke sana kemari ke sana kemari yang menurut Firli itu, menurut apa tadi, menurut Ali Fikri tadi itu adalah strategi, bisa jadi gitu ya.
Ini yang membedakan dulu ketika saya di sana.
Kalau kita ke sana itu begitu penyelidikan, masuk ke penyidikan.
Oke, itu umumkan aja, udah.
Terus kemudian nangkepnya memang belakangan.
Biasanya nggak langsung ditangkap ya.
Nah, orang terkejut dulu.
Dia tenang dulu beberapa hari, kemudian penyidik memutuskan, udah kita mulai tangkap, tahan atau dan seterusnya.
Jadi maksud saya, kalau kita bicara pemberantasan korupsi harus efektif dan efisien.
Apa yang dilakukan KPK sekarang ini menjadi tidak efektif, tidak efisien, dan menimbulkan kecurigaan.
Sehingga apa itu, kenapa itu?
Pertama, memberantas korupsi itu Anda harus transparan.
Anda harus akuntabel.
Anda harus bebas dari konflik kepentingan.
Tiga-tiga hal ini menyeliputi kasus ini gitu.
Sehingga saya mengatakan ini lebih banyak soal politiknya gitu.
Kalau kita lihat aja ya.
Kalau surat pengaduannya mulai tahun 2021, kemudian ada peristiwa uang itu Oktober.
Pada bagian lain itu Juni sudah diputuskan dari penyelidikan itu ada 3 TSK.
Tapi kemudian katanya Satgasnya.
Tanda tangan tidak ditandatangani.
Akhirnya ditandatangani itu sekitar 26 September tadi disebutkan di dalam surat yang Mbak Ripana sampaikan itu 27 September atau 26 September.
Itu kan cukup jauh tuh.
Dari expose bulan Juni sampai September itu aja udah menimbulkan banyak kecurigaan.
Jadi maksud saya, ya udah kita udah tahu semua lah ini ada apa di balik ini, begitu loh Mbak Rifana.
Oke, jadi muatan politisnya sangat kuat dan menimbulkan kecurigaan publik ketika KPK tidak kunjung memutuskan.
Mengumumkan ya status dari Syahrul Yassin Limpo.
Pak Saud.
Mbak Rifana, kalau kamu mengambil 1 sampai 7 yang namanya conflict of interest dalam kaitan politisasi di kasus ini,
Ada 7 di kepala saya, bisa 10, bisa 20.
Tapi yang paling atas itu adalah adanya satu perbuatan yang tidak konsisten.
Nah, itu politicking udah.
Udah itu udah mau debat berapa hari juga pakai begitu.
Perbuatan yang tidak konsisten ini dilakukan oleh KPK sekarang begitu, Pak Saud?
Oh iyalah, itu kan udah yang satu bilang harus segera diekspos, terus kemudian meminta tanda tangan nggak ditandatangani.
Ini sekali lagi sumber saya sumber terbuka loh ya.
Kalau kategori intelijen itu sumber terbuka itu C3 gitu.
Kita bukan dalam rangka menghakimi.
Tapi ini kan dalam rangka praduga tidak bersalah.
Nanti kita lihat aja bagaimana.
Tapi maksud saya ada banyak mosaik-mosaik yang menggambarkan mereka nggak konsisten.
Dan itu indikator politiking.
Oke, saya mau ke Bang Roni.
Bang Roni sebagai Wakil Ketua Komisi 3.
Mitra kerjanya KPK.
Dan juga Bendahara Umum Partai Nasdem.
Tadi Pak Saud mengatakan bahwa ini menimbulkan kecurigaan publik ketika KPK tidak kunjung mengumumkan status seorang menteri.
Apakah itu menjadi tersangka atau tidak ya?
Padahal sudah banyak yang mengatakan ini menjadi tersangka.
Muatan politisnya juga sangat tinggi.
Anda melihat bahwa memang seperti itu?
Kalau kita melihat apa yang telah terjadi.
Dengan Pak SCL sendiri.
Pertama, kita harus hormati dulu proses hukum KPK yang berjalan.
Kita nggak bisa lagi mengatakan itu bagian politisasi lah.
Tapi dalam nuansa yang sekarang terjadi adalah.
Menjelang pemilu tinggal beberapa bulan.
Ini kan dikaitkan dengan adanya politisasi.
Pada pihak-pihak yang nggak suka dengan partai politik apa pun.
Tapi ini langkah di mana proses yang sudah berjalan ini.
Mungkin Pak SEL juga mundur karena faktor.
Pengen sesuatu untuk mencari keadilan.
Yang dilakukan mungkin sekarang dugaan tentang apa yang disampaikan oleh ke polisi.
Nah, di sisi lain.
Ada efek yang memang.
Terdapat di kita.
Di Nasdem sendiri.
Tapi itu tidak masalah.
Tapi yang kalau dibilang politisasi.
Kan itu rangkaian yang kita nggak bisa sebutkan.
Karena fakta hukumnya ada.
Bahwa ada tidak pidana korupsi.
Tidak bisa dipungkiri.
Tapi kalau yang terkait mungkin.
Pak Menko menyampaikan.
Yang mungkin juga Pak Menko mendorong.
Untuk melakukan satu informasi.
Yang akhirnya untuk segera diumumkan.
Kalau ngomong salah.
Ya pasti salah.
Karena Pak Menko adalah bukan tupoksinya.
Untuk menyampaikan hal-hal terkait.
ini maksudnya pak mahfud md ya
Pak Mahfud MD.
Harusnya institusi yang bersangkutan lah yang menyampaikan.
Apa yang harus disampaikan kepada publik.
Nah, ini kan beredar.
Tadi surat beredar.
Tapi KPK sampai hari ini.
Belum menyampaikan secara resmi.
Apa yang harus disampaikan secara terbuka.
Inilah yang menjadi pertanyaan publik.
Masalah apa tidak.
Kalau tentang terkait penggeledahan.
Itu adalah mekanisme yang
Bang Febri tadi juga sampaikan.
Langkah daripada penyidikan sudah berjalan.
Bang Ali Fikri tadi juga menyatakan.
Itu nggak salah juga.
Mungkin skenario yang dilakukan.
Pada saat diumumkan.
Dalam koridor yang tepat.
Untuk tidak lagi dua kali.
Kalau memang itu menjadi strateginya KPK.
Tapi di sisi lain ini udah bocor ke mana mana.
Bahkan bocornya bukan bocor halus lagi.
Karena yang menyampaikan sendiri adalah.
Menko Polhukam Pak Mahfud MD.
Anda nggak melihat ini bahwa sesuatu yang janggal ya, Bang Roni?
Kalau ngomong janggal kan itu beredar.
Mestinya kan KPK harus mengambil langkah.
Apa yang dilakukan?
Kenapa mesti bocor?
Dari pihak internal.
Apakah ini internal yang melakukan untuk.
Pembocoran data ini.
Tapi kalau memang faktanya.
Itu memang tidak bisa dipungkiri.
Rangkaian cerita yang dilakukan.
Ini kan harus dijernihkan.
Oleh institusi KPK sendiri.
Supaya keributan ini.
Dari aspek di mana hukum yang sudah ada.
Sampai mana ini akan keributan ini terjadi.
Apakah kita butuh
Untuk menengahi ini.
Atau dengan cara komunikasi macam mana?
Pak SL diterima Bapak Presiden misalnya.
Nah, ini kan.
Pak Presiden menjadi orang tua.
Menjadi kepala negara pemerintahan.
Mantan menterinya yang sudah mundur.
Apa yang terjadi sebenarnya.
Itu langkah baik Pak Presiden.
Karena ini bentuk di mana.
Pak Presiden terbuka.
Bukan ada politisasi berarti.
Tapi dari Nasdem.
Dari Komisi 3.
Seorang menteri menjadi tersangka itu.
Lewat pembocoran seperti ini?
Bukan lewat lembaga resmi?
Nah, maka itu.
Tadi ada pertanyaan dari wartawan.
Kapan kira-kira KPK akan dipanggil ke DPR?
Nanti kita akan pertanyaan.
Di masa sidang yang akan datang.
Tanggal 1 Oktober.
Setelah kita masuk masa sidang.
Mas Ali Fikri sudah tersambung.
Nanti saya ke Prof Jamin ya.
Mas Ali tadi dikatakan ya.
Langkah KPK yang tidak kunjung.
Mengumumkan statusnya Menteri.
Mantan Menteri Pertanian.
Syahrul Yassin Limpo.
Ini berpotensi menimbulkan kecurigaan publik.
Kemudian muatan politisnya.
Sangat kuat sekali.
Bahkan menjadi pertanyaan banyak orang.
Sejak tahun 2020.
Semua perkara KPK diberlakukan sama.
Identitas dari para tersangkanya.
Ketika penyidikan cukup.
Ketika kemudian dilakukan penahanan.
Kami umumkan secara resmi.
Termasuk konstruksi perkaranya.
Dan kami hadirkan orangnya.
Nah, di situlah kami umumkan.
Itu semua perkara.
Setiap tahun kan 120 perkara ya.
Dan itu sejak tahun 2020 sampai hari ini.
Semua diperlakukan sama.
Tidak ada yang beda.
Perkara di Kementerian Pertanian ini.
Ketika penyidikan cukup.
Kemudian kami lakukan penahanan.
Di saat itulah kami umumkan identitasnya.
Termasuk konstruksi dan pasal.
Kemudian yang kedua.
Kalau bicara mengenai politisasi.
Ya, kami menghargai pendapat.
Karena kita bebas berpikir.
Berpendapat di ruang publik.
Kan begitu ya.
Tapi kami juga ingin sampaikan.
Kami memiliki cukup banyak bukti.
Dari perkara ini.
Bahkan dalam proses penggeledahan-penggeledahan.
Dalam berjalannya penggeledahan.
Juga banyak bukti-bukti yang.
Cukup menguatkan dalam proses penyidikan ini.
Di tempat-tempat para tersangka.
Itu kalau kita bicara politisasi.
Di mana gitu ya.
Kalau kita dalam kacamata hukum.
Siapa pun boleh menarasikan bahwa ini ada politis.
Karena itulah haknya kan gitu.
Nggak bisa KPK akan melarang itu.
Atau siapa pun nggak boleh.
Tahan dulu Mas Ali.
Itu yang ingin.
Kemudian kami tegaskan di
Itu gitu.
Tahan dulu Mas Ali.
Tuduhan politisasi itu ya.
Karena ini tahun-tahun menjelang politik kan.
Semua kerja-kerja KPK sampai hari ini.
Pasti akan dikaitkan bahwa ini politis.
Itu hal wajar.
Kami sih tidak terpengaruh dengan itu.
Tetap kami lurus.
Bahwa ini adalah proses penegakan hukum.
Kami lengkapi alat buktinya.
Kami umumkan pada saatnya yang tepat.
Sesuai dengan ketentuan hukum yang berlaku.
Nanti saya akan bahas lebih dalam ya.
Soal hasil penggeledahan di rumah Syahrul Yassin Limpo.
Tapi saya mau tanya dulu ke Prof Jamin.
Prof Jamin, Anda melihat penanganan perkara terhadap Syahrul Yassin Limpo ini sudah sesuai dengan KUHAP?
Atau ada prosedur yang tampaknya dilanggar begitu?
KPK nggak tunduk kepada ketentuan KUHAP.
Kalau memang KPK sudah mengaturnya dalam undang undang KPK sendiri ya.
Jadi di Undang-Undang KPK itu memang sudah jelas dikatakan.
Dalam tahap penyelidikan.
Itu dia sudah mengumpulkan.
Alat bukti.
Kalau sudah mengumpulkan alat bukti.
Maka dinaikkan ke penyidikan.
Dan sudah ditetapkan tersangkanya.
Jadi dalam tingkat penyidikan.
Itu memang seperti Ali Fikri bilang.
Sudah ada tersangkanya.
Nah, kalau sudah ada tersangkanya.
Sehingga hal yang berikutnya.
Apakah tersangka ini akan ditahan atau tidak ditahan.
Nah, kalau tadi sudah dikatakan ditahan.
Tentu dia akan ada pengumuman terkait tersangka.
Yang tadi katakan dilema.
Kenapa di publik sudah ada surat SPDP?
7 hari sejak dimulainya penyidikan.
Disampaikan kepada para pelaku ya, tersangka dan juga kejaksaan ya.
Nah, tentu tadi sudah disampaikan.
Kuasa hukum sudah pasti terima.
Pertanyaannya disampaikan ke kuasa hukum.
Atau ke tersangkanya kan.
Bisa saja tersangka tapi kuasa hukum juga belum terima.
Tadi katanya belum terima kan.
Kalau sudah jadi tersangka.
Tentu tinggal menunggu waktu penahanan.
Nah, pertanyaan yang perlu mendasar.
Yang kita perlu pertanyakan kepada pimpinan KPK.
Kenapa sudah jadi tersangka dan tidak ditahan?
Meskipun belum diumumkan nih.
Ya, tidak ada aturan pengumuman itu.
Menjadi suatu syarat untuk ditahan.
Itu nggak ada.
Yang penting kalau misalnya.
Sudah dijadikan tersangka.
Kan halnya pertama.
Dikhawatirkan melarikan diri.
Dikhawatirkan menghilangkan barang bukti.
Dan dikhawatirkan mengulangi lagi perbuatannya.
Itu sudah syarat yang subjektif.
Yang bisa dilakukan.
Secara objektif sudah pasti terpenuhi.
Ketentuan tidak pidananya itu kan sudah di atas 5 tahun.
Jadi tidak ada alasan.
Untuk melakukan penahanan.
Semua alasan subjektif.
Dan alat objektif untuk menang.
Kenapa tidak ditahan?
Nah, itu yang perlu kita tanyakan kepada pimpinan KPK.
Nah, setelah itu nanti bisa terjawab.
Kalau sudah ditahan baru pengumuman.
Jangan dibolak-balik jadinya.
Pengumuman diumumkan tersangka.
Lalu tidak ditahan.
Ini kan suatu pertanyaan.
Harusnya menurut Ali Fikri.
Ditahan dulu baru diumumkan.
Nah, kita ke pertanyaan berikutnya.
Kenapa tidak ditahan?
Nah, itu yang harus Kalau tadi kan.
kalau tadi kan dikatakan
Kalau semua bahannya lengkap.
Penyidikan baru nanti akan diumumkan.
Dan ditahan begitu.
Prosedur di KPK itu.
Berbeda dengan tindak pidana biasa.
Kalau sudah berani dinaikkan kepada penyidikan.
Itu alat buktinya sudah lengkap.
Tinggal untuk penambahan penambahannya saja.
Tapi pada prinsipnya.
Semua tindak pidana di Tipikor itu.
Sudah dalam penyidikan.
Untuk dinaikkan ke.
Baik, ini belum bisa terjawab nih.
Karena KPK masih tetap bersikuku.
Itu adalah strategi.
Dari penanganan kasus ini.
Jadi nanti kita tunggu pengumuman resminya.
Dan apakah kemudian ditahan?
Karena yang kita tanyakan.
Kenapa kemudian sudah diberikan SPDP-nya?
Tidak kunjung ditahan dan diumumkan.
Jamin. Saya mau ke Bang Febri.
Bang Febri, karena tadi sudah dibahas juga.
Sudah di-mention oleh Mas Ali Fikri.
Sebagai juru bicara KPK.
Bahwa bukti yang dimiliki oleh KPK.
Terhadap klien Anda ini sangat komplit.
Termasuk dari hasil penggeledahan.
Dari hasil penggeledahan di rumah dinas.
Ditemukan 12 senjata api.
Dan juga uang tunai 30 miliar rupiah.
Informasi yang kami dapatkan.
Bahwa uang 30 miliar rupiah itu.
Dibagi-bagi dan rencananya dipakai.
Untuk pencalegan klien Anda.
Anak dan juga istrinya.
Biaya logistik pemenangan.
Pertama, kami tentu harus menyampaikan ya.
Ketika KPK melakukan penggeledahan.
Itu kewenangan penyidik KPK.
Dan kewenangan itu harus kita hormati.
Dalam penggeledahan itu.
KPK bisa menemukan apa pun juga.
Yang kemudian bisa melanjutkan pada proses penyitaan.
Nah, KPK memang sudah mengumumkan secara resmi ya.
Dalam respon di media.
Apa saja pada pokoknya yang disita.
Dari penggeledahan di berbagai lokasi tersebut.
Kalau soal senjata.
Yang saya baca informasinya.
Itu kemudian diserahkan prosesnya di kepolisian.
Apakah mungkin itu bukan terkait dengan pokok perkara ini.
Nah, yang diduga terkait dengan pokok perkara ini adalah.
Uang yang disita.
Dalam estimasi KPK kan 30 miliar begitu ya.
Uang yang disita 30 miliar.
Nah, uang ini sebenarnya uang apa?
Tentu saja hal ini pertama kali nanti.
Jadi prinsip dasar di hukum acara kita itu.
Kalau ada seseorang yang dituduh.
Maka dia punya hak untuk mengetahui.
Dia dituduh melakukan apa?
Misalnya kalau dituduh yang berkembangan sekarang.
Gratifikasi, pemerasan, pencucian uang yang berkembang di pemberitaan media ya.
Tentu secara spesifik itu dia punya hak untuk tahu.
Kalau itu gratifikasi.
Gratifikasi terkait apa dan berapa jumlahnya.
Kalau itu pemerasan.
Pemerasan terkait apa dan berapa jumlahnya.
Jadi dari 30 miliar itu dipakai?
Didapatkan dari Pengumpulan di internal. Itu yang pertama.
Itu yang pertama.
Dan sampai sekarang.
Pak Syahrul Yassin Limpo dalam tahap penyidikan ini.
Belum pernah dipanggil.
Apakah dipanggil misalnya dalam minggu ini.
Terakhir saya cek tadi belum ada.
Surat panggilan meskipun sudah.
Pengakuan klien Anda bagaimana, Bang Febri?
Dilarang saya kalau harus membicarakan tentang bagaimana komunikasi saya dengan klien.
Ini dikumpulkan dari Interkementerian Pertanian untuk biaya pencalegan.
Tentu itu harus diverifikasi nanti.
Pertama yang verifikasi siapa?
Penyidik yang memverifikasi.
Ini uang terkait apa?
Kalau dalam logika berpikir penanganan kasus korupsi.
Yang saya ketahui.
Kalau ditemukan misalnya sebuah bukti berupa uang akan dilihat.
Ini uang asalnya dari mana?
Uang ini punya siapa?
Punya orang yang punya rumah.
Atau punya orang lain yang dititipkan di sana.
Atau seperti apa?
Karena Pak Sahrul kan pada saat itu tidak berada di rumah.
Kemudian barulah bicara kaitannya uang ini dengan.
Kalau gratifikasi dengan jabatan.
Kalau pemerasan dengan harus ada aspek paksaan.
Nah, proses itu saya yakin nih teman-teman penyidik itu sedang melakukan verifikasi.
Jadi alangkah lebih tepat kita tunggu proses verifikasi oleh penyidik.
Dan ketika dilakukan pemeriksaan kalau itu mau ditanya.
Kalau itu mau didalami, itu kewenangan penyidik yang kita hormati.
Nanti kita akan tanya ke Mas Ali Fikri sama ke Bang Roni.
Bang Roni bahwa uang 30 miliar yang ditemukan dari hasil penggeledahan di KPK itu untuk biaya kampanye.
Ataupun biaya logistik pemenangan caleg Syahrul Yassin Limpo, istri dan juga anaknya yang maju dari partai Anda.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Terjadinya pemerasan dan lain-lain sebagainya. Ini karena masalahnya masih simpang siur seperti ini.
Kan saya kalau berkomentar saya nanti ada yang bilang mengintervensi.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show dan kita akan langsung ya ke Bang Saroni.
Bang Sahroni, kalau tadi saya sudah tanya, tapi Mas Febri nggak mau jawab nih, karena itu tugasnya dari penyidik.
Tapi informasi yang kami dapatkan bahwa uang 30 miliar itu akan digunakan nanti untuk biaya kampanye.
Maju calegnya Pak Syahrul Yassin Limpo, anak dan juga istrinya dari partai. Ini bagaimana?
Ya, yang pertama gini, kalau tadi terkait dengan perkara Pak SYL.
Kan pertanyaannya ini duit siapa, dari mana, buat apa.
Tapi kalau secara umum orang punya duit cash di rumah misalnya.
Dan untuk dipergunakan untuk kegiatan.
Misalnya tadi isu mau caleg, sah sah saja, nggak apa-apa.
Cuman kan karena lagi berperkara, ini kan ada sangkut pautnya.
Kenapa lu simpen duit begitu banyak di rumah?
Dan kenapa pertanyaannya adalah karena keterkaitan yang tadi gratifikasi.
Berapa nilai gratifikasi? Apakah sampai sebanyak itu?
Dan kalaupun akhirnya ada yang lain perkara atau dengan suap apa misalnya.
Ini perlu klarifikasi.
Tapi kalau ada isu bahwa.
Dana yang ditemukan untuk nyalek.
Saya rasa sah-sah saja.
Nggak ada masalah itu, tapi pembuktiannya kan nanti di pengadilan.
Untuk menyampaikan secara terbuka.
Saya akan putarkan ya, ini pernyataan dari Dirkrimsus Polda Metro Jaya.
Karena kasusnya Pak Syahrul Yassin Limpo ini bukan hanya di KPK saja.
Tapi ada juga di Polda Metro Jaya yang melibatkan pimpinan KPK.
Saya akan putarkan ini.
Pada hari Jumat.
Tanggal 6 Oktober.
Telah dilaksanakan gelar perkara.
Untuk kepentingan peningkatan status penyelidikan.
Ke tahap penyidikan.
Dalam dugaan tindak pidana korupsi.
Penerimaan hadiah atau janji.
Oleh pegawai negeri.
Atau penyelenggara negara.
Terkait penanganan permasalahan hukum.
Di Kementerian Pertanian Republik Indonesia.
Pada sekira kurun waktu tahun
Sampai dengan tahun
Itu tadi pernyataan dari Dirkrimsus Polda Metro Jaya.
Terkait dengan peningkatan status kasus laporan dugaan pemerasan.
Yang diduga dilakukan oleh Ketua KPK Firly Bahuri.
Terhadap mantan Menteri Pertanian Syahrul Yassin Limpo.
Dari penyelidikan sudah naik statusnya ke penyidikan.
Saya mau tanya ke Bang Febri ya, Bang Febri.
Pak Syahrul Yassin Limpo yang melapor langsung atau bagaimana?
Jadi ini perlu saya clearkan ya di sini.
Pak Sarul itu meminta kami.
Itu fokus pada penyidikan yang berjalan di KPK.
Oke, jadi yang di Polda Metro Jaya Anda nggak ikut menangani?
Itu kalau di surat kuasanya kami fokus yang di KPK.
Tapi dalam konteks edukasi publik ini ya.
Karena ini informasinya juga sudah beredar ke publik.
Kalau yang saya dengar tadi.
Menurut saya kedua proses ini perlu dilihat.
Ini poin utamanya sekali.
Kedua proses ini perlu dilihat sebagai sama sama proses hukum.
Jadi kalau sama-sama proses hukum, tentu proses hukum yang ditangani oleh KPK.
Itu dihargai, tetap jalan dengan prinsip prinsip yang berlaku tentu saja.
Demikian juga proses hukum.
Di instansi lain yang memang memiliki kewenangan untuk itu.
Nah, dalam konteks hari ini.
Ini karena teman-teman media juga banyak bertanya ya.
Perlu kami sampaikan tugas yang dimintakan pada kami adalah fokus pada penyidikan yang berjalan di KPK.
Klien Anda melapor nggak ke Polda Metro Jaya?
Hal kedua yang perlu juga dipahami.
Jadi kalau di Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi itu.
Ada ancaman pidana bagi yang menyebut siapa pelapornya.
Makanya saya bisa memahami juga ketika.
Kenapa kemudian Kapolri tidak menyebut siapa pelapornya?
Kapolri tidak menyebut, Polda tidak menyebut siapa pelapornya.
Itu norma yang memang.
Meskipun pelapornya juga menjadi korban.
Kita tidak tahu siapa pelapornya.
Saya juga tidak tahu siapa pelapornya.
Tapi kita juga perlu paham bahwa identitas pelapor itu dilindungi.
Dalam khusus tindak pidana korupsi beda dengan tindak pidana umum ya.
Oke, tapi meskipun Anda tidak mau menyebut siapa pelaku.

Apakah itu betul Syahrul Yassin Limpo?
Tapi di sisi lain laporan di Polda Metro Jaya itu seiring dengan penanganan kasus di KPK.
Pertanyaan saya, ini perlawanan balik dari Syahrul Yassin Limpo?
Itu yang tadi saya tegaskan bahwa kalau kita melihat ini sebagai proses hukum yang berjalan secara paralel.
Dua-duanya berjalan secara paralel. Saya ingin ambil posisi yang sangat ekstrim ya.
Kalaupun proses di Polda itu berjalan terus begitu.
Itu tidak, menurut saya secara hukum itu tidak secara otomatis.
Dia bisa menghentikan keputusan kelembagaan yang sudah diambil oleh KPK.
Ini kan penyidik sudah bekerja, kecuali nanti ada putusan pengadilan dan lain-lain, itu lain hal ya.
Tapi itu tidak akan menghentikan keputusan lembaga yang sudah diambil oleh KPK.
Agar kenapa ini perlu disampaikan? Menurut hemat saya, kita memang perlu edukasi publik juga. Jangan.
Kemudian dua hal yang berjalan sebenarnya paralel tapi dibuat seolah olah bersilang.
Itu dua hal yang berbeda menurut saya.
Jadi tetap seiring sejalan ya, dua-duanya diproses begitu maksud Anda.
Di KPK diproses, di Polda Metro Jaya diproses begitu ya Bang Febri ya?
Sebagai proses hukum kita hormati proses itu.
Mas Ali Fikri sebagai juru bicara KPK melihat ada laporan terhadap Ketua KPK Pak Firli Bahuri ini seperti apa ya?
Karena ini duganya nggak main-main, ini statusnya sudah naik juga.
Yang pertama jelas bahwa ini kan proses hukum.
Ya silakan aja, kita kan harus menghargai dan menghormati sepanjang memang proses proses hukum sesuai dengan koridor dan kewenangan kan gitu ya.
Karena kita harus hargai proses proses itu, silahkan saja kan begitu.
Ada pun secara substansi tentu Ketua KPK juga sudah diberikan ruang untuk menjelaskan di publik gitu ya dua kali.
Tanggal 5 Oktober dan hari ini tadi juga sudah ada rilisnya terkait dengan itu.
ya silakan nanti kan ada prosesnya
Ada proses uji begitu ya, baik itu di Polda ataupun di Dewas ya.
Karena memang sudah ada laporan juga di Dewan Pengawas KPK, sehingga kami serahkan sepenuhnya Dewan Pengawas KPK untuk melakukan pemeriksaan, ya, untuk mengklarifikasi, mencari informasi dan data terkait dengan itu, kebenaran faktanya seperti apa gitu.
Jadi ya berjalan semuanya.
Di Dewasnya berjalan, di Poldanya silakan berjalan, di KPK-nya jangan dilupakan, Mbak Rifana.
Karena itu adalah penting juga sebagai perkara pokoknya gitu kan, yang harus kemudian kita kawal, kita selesaikan bersama gitu.
Oke baik, saya mau ke Pak Saud dulu ya.
Pak Saud, Anda melihat, Pak Saud masih bergabung?
Pak Saud, Anda melihat ada upaya mengalihkan perhatian publik dari kasus yang diproses di KPK menjadi kasus pemerasan yang terjadi yang dilaporkan di Polda Metro Jaya. Anda melihat ada upaya itu nggak?
Mbak Nana, ini menjadi lebih sulit ya. Kalau kita kan kita selalu ngomong kan ini kita berperang melawan korupsi kan.
Ya nggak? Kita sepakat dulu ya.
Nah, sekarang itu center of gravity-nya korupsi itu di KPK gitu loh.
Center gravity-nya itu yang itu harus diberesin di sono gitu. Jadi susah kalau kita mau bicara apa pun, kamu akan muter-muter pasti jelimet pokoknya.
Makanya kan dari awal saya bilang undang KPK itu dikembalikan dengan segera.
Di KPK itu ada nilai integriti, sinergi, kepemimpinan, profesionalisme, keadilan.
Nggak bisa mereka memastikan bahwa berapa pimpinan melanggar nilai-nilai itu.
Jadi center gravity-nya itu di sana itu diberesin dulu.
Nah, sekarang kamu hanya ngantem-ngantemin battle-battlenya aja di luar.
Ngantem ini, ngantem ini, ngumpulin ini.
Tadi Fikri bilang ada 210 kasus, itu sama di periode lalu.
Cuman di periode lalu itu menjadi lebih ringan.
Karena KPK-nya itu independen.
Pimpinannya itu kolektif kolegial.
Terus apa dong, Mbak Nana?
Jadi kita hari ini diskusi-diskusi.
Besok ini akan muncul lagi kasus begini.
Center gravity-nya peperangan itu sekarang ada di KPK, Mbak Nana.
Jadi maksudnya Pak Saud.
Ini masalah utamanya sebenarnya di KPK begitu.
Kami sudah kita lihat tadi.
Bagaimana mereka yang harusnya segera ditandatangan.
Habis ekspos kan nunggu berapa bulan dulu baru ditandatangan.
Terus kemudian muncul cerita-cerita yang lain-lain di belakang itu.
Yang sudah ada dimiliki oleh media.
Jadi maksud saya.
Kita nggak boleh kecewa.
Memang ini kesalahan kita bersama nih.
Kesalahan politik kita bersama.
Ketika KPK mulai prudent.
Kita yang melanggar abuse.
Kita yang melanggar HAM.
Dimasukkanlah satu asas-asas di dalam Undang-Undang KPK itu.
Dulu nggak ada asas HAM.
Di bagian akhir dimasukin azas HAM.
Terus kamu bilang bicara HAM.
Kamu mecat 87 orang dengan alasan tes wawasan kebangsaan.
Berarti ini masalahnya ada di integritasnya pimpinan KPK.
Kalau menurut Pak Saud.
Tapi saya akan putarkan pernyataan dari Ketua KPK.
Yang membantah soal.
Pemerasan terhadap Syahrul Yassin Limpo.
Untuk menjaga kesehatan dan kebugaran saya.
Memang saya sering melakukan olahraga bulu tangkis.
Ya, setidaknya itu dua kali dalam seminggu.
Dan tempat itu adalah tempat terbuka.
Jadi saya kira tidak akan pernah ada hal-hal.
Orang bertemu dengan saya.
Atau apalagi kalau seandainya ada isu.
Bahwa menerima sesuatu.
Sejumlah 1 miliar dolar itu saya baca kan.
Saya pastikan itu tidak ada.
Ya, saya pastikan tidak ada.
Bawanya itu 1 miliar dolar banyak loh itu.
Pertemuan itu terjadi jauh sebelum ada penyidikan kasus terhadap klien Anda.
Jadi sebetulnya tidak ada kaitannya nih pertemuan di Gor Bulu Tangkis itu.
Antara Pak Syahrul Yassin Limpo dengan Pak Firly Bahuri.
Saya juga baru lihat foto itu dari pemberitaan media.
Sebelumnya memang kami lebih.
Pertemuan dengan Pak Sarul.
Kalau kami dengan Pak Sarul itu kan terhitung sesekali lah ya.
Untuk hal hal yang prinsip saja begitu.
Itu diskusi yang kami lakukan adalah terkait dengan pokok perkara yang berjalan di KPK.
Kemudian akhir-akhir ini muncul berbagai informasi, foto dan segala macam.
Teman-teman media juga tanya ke saya.
Saya juga baru tahu ini ada foto foto seperti itu.
Tapi tentu harus dipastikan ya.
Kapan pertemuan itu terjadi.
Dalam konteks apa?
Apakah kebetulan datang ketemu begitu?
Atau ada konteksnya.
Kapannya itu tentu harus dihubungkan dengan apakah ada hubungan dengan jabatan atau tidak.
Saya pikir kalau kita simak penjelasan dari pihak Polda.
Hal itu tampaknya juga sedang mereka dalami.
Kalau kita simak dari pernyataan terbuka ya.
Dan sekali lagi.
Kami memang tidak bisa bicara cukup banyak tentang substansi yang di Polda ini.
Karena kami fokus di penyidikan yang berjalan di KPK.
Ini saja cukup complicated sebenarnya ya yang di KPK berjalan.
Oke, saya mau ke Prof Jamin.
Adanya laporan dugaan pemerasan terhadap Ketua KPK.
Yang dilakukan Ketua KPK Firly Bahuri terhadap Syahrul Yassin Limpo.
Apakah ini dikhawatirkan dapat mengalihkan opini publik begitu ya?
Dari kasus di KPK Syahrul Yassin Limpo dengan
Di Polda Metro Jaya.
Dan ini nanti akan mengganggu nggak proses hukumnya di KPK, Prof?
Ya, sebenarnya KPK independen ya.
Permasalahan yang utama itu adalah.
Dengan laporan yang ada ini.
Yang dilaporkan adalah ketua KPK.
Nah, dua-dua mempunyai kualitas tindak pidana yang hampir sama.
Pemerasan, gratifikasi, cuma di tindak pidana.
Yang di Polda tidak ada TPPU-nya.
Nah, kenapa ada tidak TPPU?
Mungkin nggak ada lakukan penyitaan terhadap uangnya.
Kalau ini sudah ada penyitaan kan dilakukan.
Nah, sekarang ini kalau dua-dua ada tindak pidana korupsi.
Kita lihat di Undang Undang KPK itu mengatakan.
Supervisi dan bisa take over.
Oleh pimpinan KPK terkait dengan tindak pidana korupsi.
Jadi bisa aja nanti yang diselidiki di Polda ini diambil alih.
Oleh KPK.
Oleh KPK karena tugas supervisi dan take over.
Kalau menyangkut tentang kegaduhan dalam masyarakat cukup tinggi diambil nih.
Nah, cuma pertanyaannya yang mengambil itu dilaporkan.
Ya, itu gimana tuh?
Nah, kalau itu nanti pertanyaannya ini apa?
Laporan pidana atau etik.
Nah ini kalau kita lihat ini kan laporan pidana.
Nah, pertanyaannya ini kalau menurut saya.
Karena barang buktinya belum ada.
Kalau tadi dikatakan ada berapa miliar itu.
Pernah nggak ditunjukkan oleh penyidik Polda uang itu ada dari siapa?
Bagaimana cara pemberiannya.
Nah, kalau yang di KPK kan sudah jelas, sudah ada uangnya.
Tinggal nanti dicari dari mana ini uang yang ada.
Nah, itu saja.
Jadi saya.
Jadi belum jelas pembuktiannya ya yang kasus di Polda Metro Jaya.
Kalau di Polda Metro Jaya.
Satu kelemahannya itu lagi karena undang-undang mengamanatkan KPK berhak mengambil alih semua tindak pidana korupsi yang sedang ditangani oleh kepolisian maupun kejaksaan.
Jadi artinya kalau misalnya ini menimbulkan kegaduhan, KPK justru bisa meng-take over.
Meskipun yang dilaporkan adalah pimpinan KPK.
pimpinan kpk sendiri
Ini kan kolektif kolegial.
Kan pimpinan itu kan.

Yang ada kan yang lain kan juga pimpinan.
Jadi kalau hanya gara-gara satu dia nggak bisa take over itu juga nggak pas gitu. Saya.
Mas Ali singkat saja ya.
Ini bagaimana ya dengan adanya penanganan kasus di Polda Metro Jaya terhadap pimpinan KPK?
Apakah kemudian KPK berniat nanti ataupun berencana melakukan take over tadi?
Mohon maaf suaranya.
Mas Ali, dengan adanya penanganan kasus tindak pidana korupsi juga yang dilakukan oleh pimpinan.
KPK di Polda Metro Jaya, apakah KPK akan berniat men-take over juga di mana undang-undang?
Juga membolehkan itu?
Kalau mau ambil alih itu kan ada syarat-syaratnya.
Nggak semudah kemudian kita langsung ambil alih.
Biarkan aja mengalir di sana.
Kita hargai, kita hormati sama-sama.
Kalau proses penyidikan itu.
Beberapa waktu yang lalu juga Polda meningkatkan pada proses penyidikan dugaan kebocoran ya.
Ya, yang soal SDM.
Proses penyidikannya juga naik ya, penyidikan umum.
Sama dengan proses yang sekarang juga berjalan ya.
Ada penyidikan umum yang sedang berjalan.
Sama-sama saling menghormati dan menghargai proses yang sedang berjalan.
Tapi justru yang poin pentingnya adalah yang utama jangan lupakan gitu ya untuk mengawal proses.
Yang sedang diselesaikan oleh KPK, yaitu dugaan korupsi di Kementerian Pertanian.
Karena itu masalah pokoknya.
Oke, terima kasih juru bicara KPK Mas Ali Fikri sudah bergabung malam hari ini.
Sudah menjelaskan tadi, terima kasih.
Saya mau memutarkan ya, saya mau menunjukkan pernyataan dari Kapolri Jenderal Polisi Listio Sigit Prabowo.
Soal itu tadi laporan dugaan pemerasan di Polda Metro Jaya.
Kita baca bersama.
Ya, pernyataannya Kapolri mungkin bisa ditunjukkan di layar.
Tentunya kami berpesan kepada anggota karena ini menyangkut laporan yang dilaporkan oleh yang dikenal publik.
Demikian juga menyangkut lembaga yang juga dikenal publik.
Penanganannya harus cermat, harus hati-hati.
Karena itu saya minta tim dari Mabes Polri untuk ikut turun mengasistensi sehingga di dalam proses penanganan menjadi cermat.
Karena kita tidak ingin Polri tidak profesional.
Ini pernyataan dari Kapolri Jenderal Polisi Listio Sigit Prabowo.
Saya mau ke Bang Roni dulu.
Bang Roni, Anda melihat hubungan KPK dengan Polri ini seperti dibenturkan nggak dengan adanya laporan dugaan pemerasan Ketua KPK di Polda Metro Jaya?
Di tengah ada kasus korupsi yang ditangani oleh KPK.
Enggak lah, polisi kan tempat mengadu semua pihak, siapa pun orangnya.
Dan Polri sendiri harus profesional.
Jangan gara gara ada aspek yang memang di mata publik lagi.
Profesional aja kalau memang ini ada indikasi pidana yang memang harus diteruskan, ya diselesain.
Jangan akhirnya memperlambat proses seolah olah mempermainkan suasana kebatinan publik.
Kita nggak mau Polri dan KPK sama sama dipermainkan oleh pada pihak pihak yang akan mengganggu stabilitas dalam rangka pemilu yang akan datang.
Jadi orang mengasumsi, wah ini pemerintah kok jadi sepertinya membiarkan pada proses yang dipertanyakan oleh publik.
Hubungan KPK dengan Polri akan memanas nggak dengan ini?
Memang sudah ada ketegangan sebelumnya?
Seperti yang didengar oleh wartawan, ada ketegangan antara dua lembaga ini ya.
Memanas atau tidak ini kan bukan karena institusinya.
Mungkin karena personalnya yang mengakibatkan kelihatannya.
Daripada apa yang lagi dijalankan.
Tapi saya rasa masing masing pihak akan fokus pada masing masing perkaranya.
KPK yang tadi Pak Ali Fikri menyatakan fokus dengan apa yang sudah ada, jangan dilupakan.
Tapi yang polisi juga harus jangan dilupakan.
Karena masing-masing pengen mencari keadilan dengan konsep dengan dua institusi yang berbeda.
Mari kita tunggu apa langkah selanjutnya.
Dan bagaimana publik menyikapi apa yang terjadi di ruangan besar ini.
Oke, jadi mitra kerja dari Polri dan juga KPK melihat bahwa individu-individu di dua lembaga ini memang ada friksi ya?
Memang ada friksi ya, Bang Roni?
Friksi mungkin iya, mungkin tidak.
Tapi kita fokus pada perkara-perkara yang melibatkan publik.
Dan publik ingin mengetahui yang sebenarnya terjadi apa gitu.
Oke, saya mau ke Pak Saud dulu.
Pak Saud, dengan adanya laporan di Polda Metro Jaya ini,
Akan berpotensi terjadi cicak versus buaya jilid 2 nggak?
Memanaskan hubungan antara dua lembaga ini nggak?
Kalau saya bilang sih enggak.
Karena apa namanya kan undang-undang Polri aja belum berubah.
Yang berubah itu kan style pemimpinnya.
Style pemimpinnya sekarang berbeda gitu.
Terus kemudian itu satu.
Kemudian esensi masalahnya juga beda.
Ya kan?
Jadi kalau dulu kalau cicak buaya itu kan ada sebuah value yang sebenarnya dipertentangkan gitu.
Ini sekarang bukan value yang dipertentangkan.
Karena value-nya juga udah nggak dimiliki oleh KPK.
Bahkan value yang dia miliki dia nggak bisa perjuangkan untuk mengusir orang-orang jahat dari KPK.
Value yang biasa ibu tadi itu, integriti, sinergi, kepemimpinan, profesionalisme, dan keadilan.
Mereka nggak mampu jaga itu.
Jadi rakyat juga nggak berpihak gitu.
Kalau dulu kan berbeda banget value-nya.
Jadi sehingga kemudian orang pun bisa nyumbang Rp1, Rp2 untuk bangun gedung KPK.
jadi sekarang value nya sama aja gitu
Ini kok situasinya Nana.
value nya sama aja nih dulunya
Situasinya sangat berbeda, Mbak Nana.
Ya, jadi value-nya sama aja dua lembaga ini ya kalau menurut Pak Saud ya. Oh,
Ya, maksudnya begini.
Bahwa ada beberapa yang situasi yang berbeda dalam pengertian environment-nya.
Itu udah berbeda dulu dengan sekarang.
Ini nggak ada value yang dipertentangkan sebenarnya.
Tinggal soal teknis-teknis.
Tadi kan sudah disebut tinggal bagi kerja yang benar gitu.
Oke, oke, saya mau ke Pak Jamin.
Pak Jamin, menurut Anda dengan adanya dua kasus ini di dua institusi yang berbeda,
Ini berpotensi menjadi alat tawar nggak, Pak?
Bagi kedua belah pihak nih, terutama bagi kliennya Bang Febri.
Harusnya nggak boleh ya.
Karena kita bukan transaksional ya.
Hukum itu sebagai alat untuk menegakkan keadilan tidak boleh ditransaksikan.
Nanti bukan hukum bisnis, tadi bisnis hukum.
Jadi nggak boleh.
Jadi harus tegak lurus.
Apa pun resikonya, setiap lembaga yang sudah berani melakukan penyidikan.
Dia tidak bisa diberhentikan kalau nggak ada sp 3.
Nah, makanya ini harus dilaksanakan.
Kalau memang cukup bukti, naikkan ke pengadilan.
Kalau tidak cukup bukti, keluarkan SP3.
Dan sekarang kita tahu dengan undang-undang yang baru bisa dilakukan SP3 juga kan di KPK.
Nah, itu yang harus dipikirkan ke depannya.
Nanti setelah ini kita akan minta tanggapan dari teman-teman mahasiswa.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show. Bahwa menerima sesuatu sejumlah
Karena masalahnya masih simpang siur seperti ini.
Kan saya kalau berkomentar saya nanti ada yang bilang mengintervensi.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Dan kita akan langsung bergabung melalui sambungan virtual.
Dengan Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Udayana Bali.
Sudah ada teman-teman dari Udayana Bali.
Yang mungkin sudah pengen tanya, mengkritik gitu.
Dimas dan juga Bagus.
Mbak Nana, suara saya terdengar, Mbak Nana?
Sebenarnya terima kasih banyak atas undangannya kembali kepada BEM Udayana.
terima kasih banyak
terima kasih banyak
terima kasih banyak
terima kasih banyak
Show.
terima kasih banyak
Saya.
terima kasih banyak
terima kasih banyak mbak nana
terima kasih banyak
Yudhoyono.
terima kasih banyak

sebenarnya perkenalkan saya pak kamil negara
saya betul bim udayana

eh fahd husiastu
Jadi gini Mbak Nana.
Sebenarnya kalau bicara tentang KPK sendiri ya,
Atau nama dari Pak Firly sendiri.
Sebenarnya kita udah jenuh banget.
Terkait dengan berbagai macam pelanggaran etika, dengan rapor-rapor merahnya, apalagi ditambah dengan
Masalah gratifikasi yang terjerat dengan kasus korupsi di Menteri Pertanian ini.
Yang kedua yang menjadi sebuah persoalan adalah kita melihat sebenarnya KPK yang seharusnya menjadi
Lembaga independen yang harusnya bebas nilai dari tekanan-tekanan yang lain, malahan dilihat makin hari.
Makin menjelang pemilu tahun 2024 kok makin punya poros tertentu nih yang hanya menghilangkan.
Independensinya? Itu menjadi sebuah pertanyaan yang cukup menarik lah. Apalagi terkait dengan
Pembicara terkait dengan informasi yang berbeda pintu nih. Dari yang kita lihat bahwasanya dari.
KPK memberikan informasi yang lain, terus dari Pak Mahfud sendiri memberikan informasi.
Juga yang lain. Ya, yang jadinya kita mempertanyakan sebenarnya dengan keadaan KPK yang sudah
Bermasalah seperti ini dan akhirnya membuat mosi tidak percaya bagi masyarakat. Sebenarnya KPK ini.
Dipolitisasi atau mempolitisasi sebenarnya? Oke, menarik. Apalagi menjelang dengan pemilu 2024 gitu aja sih. Baik, baik. Menarik.
Sekali KPK ini mempolitisasi atau dipolitisasi, ini Udayana ini selalu bagus ini. Satu lagi, silakan.
hai baik terima kasih kesempatannya mbak nana pertama terkait dugaan korupsi di

Terkait dugaan korupsi di Kementerian Pertanian, saya kira mahasiswa ini juga sudah cukup bosan.
Gitu dengan menteri-menteri yang terlibat kasus dugaan korupsi. Bahkan rezim hari
Ini tuh menterinya bisa dibilang paling banyak dibanding kepemimpinan-kepemimpinan sebelumnya.
Itu yang pertama. Kemudian yang kedua terkait dugaan gratifikasi oleh pimpinan KPK. Nah, yang ingin
Saya tanyakan, apakah kemudian ini kelembagaan sistem di KPK yang salah apa bagaimana gitu.
Di mana hari ini peran Dewan Pengawas sebagai entitas check and balance yang tidak mampu untuk
Kemudian menjaga etika dari pimpinan KPK itu sendiri sehingga bisa bertemu dengan calon.
Tersangka, bahkan menerima gratifikasi gitu. Nah, yang ingin saya tanyakan ini integritas personal.
Pemimpinnya yang salah, apa sistem kelembagaannya? Kalau sistem kelembagaannya yang salah, ada nggak?
Kemauan dari DPR untuk melegislatif review Undang-Undang KPK kembali. Baik. Mungkin itu. Menarik sekali.
Ini BEM Udayana Bali ini adalah salah satu BEM terbaik yang selalu hadir di Political Show.
Pertanyaan-pertanyaannya selalu tajam, kritis, dan ada bobotnya. Saya mau langsung berikan kesempatan.
Bang Roni silahkan, apakah DPR akan melakukan legislative review soal Undang-Undang KPK melihat
Ini ternyata integritasnya pimpinan KPK banyak sekali yang bermasalah sampai ada laporan berkali-kali.
Masukannya bagus, tapi tidak selalu mulu, dikit salah, revisi undang-undang. Ini ntar lama-lama.
Baru muncul, baru keluar, toto ketok, besok bilang wah ini nggak bener nih, kan nggak gitu juga. Dari.
Maka dari itu, apa pun yang terjadi di republik ini kita sikapi dengan bijak. Apa yang dilakukan.
Baik dari institusi polisi, KPK, dan yang lainnya. Perlu analisis dan evaluasi yang.
Bisa membanggakan kita semua, bukan pada ketidaksukaan kepada seseorang atau kelompok. Tapi ide-ide.
Tadi sangat baik misalnya dengan politisasi atau dipolitisasi misalnya. Nah, dua konsep yang
Mengatakan politisasi dan dipolitisasi itu dua-duanya tidak menyangkut pada KPK. Tapi
Bagaimana penilaian masyarakat pada umumnya di antara menjelang pemilu terjadi.
Bahasa politisasi. Tapi bagaimana perkara yang utama itu berjalan, tindak pidananya ada.
Hukumnya wajib dihormati dan dilaksanain. Nah, ini adalah untuk menyangkut pada prinsip bahwa.
Tidak ada politisasi dalam tindak pidana. Dipolitisasi mungkin personalnya orang untuk.
Menyangkup ruang yang besar begitu. Oke, Prof Jamin, nanti saya baru terakhir ke Bang Febri. Prof Jamin, apakah kemudian tadi masukan dari teman-teman mahasiswa perlu ada legislative review melihat

Jadi dewan pengawas ini yang lebih dulu.
Nanti akan memeriksa.
Terkait dengan apa benar nggak itu.
Baru nanti tindak pidananya.
Yang akan dijalankan.
Dan kita kan belum tahu.
Dewan pengawas belum melakukan tugasnya.
Untuk melakukan pemeriksaan terkait dengan.
Laporan masyarakat tadi yang sudah disampaikan begitu.
Jadi jangan gara-gara.
Satu pimpinan KPK.
Yang kebenaran faktualnya belum tentu.
Menyatakan KPK ini nggak benar. Jangan.
Saya kira kita terlalu naif.
KPK nya ini terlalu.
Sekarang sudah nggak benar, jangan, jangan.
Kita nanti tunggu dulu.
Kita lihat dulu prosesnya.
Kita hormati yang sedang berjalan.
Baru nanti kita revisi lagi.
Kalau memang ada hal yang kurang berkenan.
Terakhir Bang Febri.
Bahwa klien Anda saat ini.
Sedang menghadapi dua proses hukum.
Dan juga di Polda Metro Jaya.
Bagaimana? Sebentar aja.
Kalau bagi kami, kami fokus di proses hukumnya ya.
Banyak diskusi di luar itu.
Kami fokus proses hukumnya.
Saya sebenarnya tertarik tadi mengambil apa yang disampaikan.
Oleh Mas Ali.
Jangan lupakan kasus yang di KPK.
Dan juga menghormati proses hukum.
KPK juga menghormati proses hukum.
Yang berjalan di Polri.
Memang kalau kita lihat.
Kedua-duanya proses hukum.
Biarkanlah proses hukum itu berjalan.
Di koridornya yang benar.
Dan tim sebagai advokat adalah.
Mendampingi dalam proses hukum.
Yang berjalan di Komisi Pemberantasan Korupsi.
Jawaban-jawaban dari pertanyaan kritis.
Dan setelah ini kita akan dengarkan sentilan-sentilan.
Dari teman-teman komisi co.
tapi kita harus jeda terlebih dahulu
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
sampai ketemu lagi di
soal masalah vvt
polri menurut apakah
Waalaikumsalam. Jom.

menurut apa yang akan
bisa mendengarkan orang lain
Ya, hari ini aku stand up sendiri.
Hari ini abang-abang stand up sendiri karena tadi tuh aku udah coba ngajak banyak komika.
Gak ada satupun yang berani untuk ngebahas topik hari ini. Kenapa?
Cuman aku sendiri satu-satunya komika yang berani ngambil job ini.
Ini menandakan kalau aku adalah komika yang gegabah.
Ini menandakan aku asal ngambil.
Karena ini kasus ini masih jadi simpang siur di netizen.
Takutnya nih kalau aku salah ngomong, minggu depan ini topik political show ini udah berubah.
Nah, itu jangan sampai itu.
Dan hari ini juga salah satu alasan kenapa aku mau datang adalah karena kedatangan politisi favoritku, Mbak Nana.
Tepuk tangan untuk Bang Ahmad Sahroni.
Oke, Luar biasa.
Setiap politisi yang datang ke sini lo umbang deh.
Bang Roni ini yang paling aku suka itu adalah Instagramnya.
Instagram Bang Roni ini di antara semua politisi lain itu adalah Instagram paling fast respon.
Semua masyarakat tuh ngadunya ke Bang Roni kalau ada masalah apa pun.
Ada kekerasan, bullying, kecelakaan.
Ini aku ngeliat nih, ini Instagram Bang Roni apa Polsek nih udah nggak bisa ngebedain.
Nggak bisa ngebedain aku.
Tapi Bang Roni, jujur aku kecewa sama Instagramnya Bang Roni, Bang, akhir-akhir ini, Bang.
Karena pernah sekali aku ngeliat Bang Roni ngeposting foto mecahin jerawat, Bang.
So aku kecewa, Bang.
Aku kecewa, Bang.
Bang Roni gitu, seorang politisi yang jadi panutan ngepost foto mecahin jerawat.
Kan politisi juga manusia.
Maksudku kalau udah aduan masyarakat, minimal yang di-post tuh adalah orang-orang yang memecah belah bangsa.
Harusnya begitu.
Harus jawab.
Tapi selain itu juga aku kedatangan kakak tingkatku.
Sama-sama dari UGM kita, Bang.
Sama-sama dari UGM.
Bang Febri ini sudah menjadi bukti bahwa alumni-alumni UGM ini selalu berhasil.
Ada yang jadi presiden.
Sekarang ada yang jadi capres.
Ada Bang Febri juga.
Dia mahasiswa hukum ya Bang ya?
Mahasiswa hukum sekarang jadi pengacara top.
Ya walaupun melawan mantan kantor sendiri ya Bang.
Tetap top juga.
Bukan melawan ya.
Membela emang.
Udah diperiksa lagi sama mantan kantor.
Tapi Bang, aku tuh juga anak UGM.
Dulu tuh aku tuh dari aku kuliah aku tuh selalu stand up, Bang.
Dari kuliah aku stand up.
Dari kuliah juga tuh orang tuaku selalu melarang.
Udah kamu gak usah stand up.
Fokus kuliah yang benar, nyari kerja.
Nggak pernah aku dengerin, Bang.
Sekarang lihat aku.
Emang ternyata harus dengerin orang tua.
Saya harusnya jadi pengacara malah jadi pelawak.
Sekarang.
Dan salah satu lagi yang paling penting ini adalah tentang korupsi.
Kenapa aku mau datang?
Karena ini korupsi ini adalah kasus pelik di Indonesia.
Kalau abang-abang masih ingat semua.
Ada kasus korupsi paling aneh di Indonesia.
Ada ya Prof ya?
Sapi yang harusnya dibeli dalam keadaan bunting.
Itu dibeli dalam keadaan gak bunting.
Ya ampun maksudku.
Ini nih permasalahan korupsi di Indonesia.
Hukuman itu nggak bikin jera.
Penjara tuh nggak bikin koruptor jera.
Harusnya mereka itu dihukum sesuai dengan apa yang mereka korupsi.
Kalau misalnya ada koruptor nih datang bawa sapi yang gak bunting.
Jerah dia pasti.
Jera dia pasti.
Salah satu lagi tadi yang jadi pembahasan adalah foto main badminton. Iya.
Aku sebagai masyarakat awam bingung.
Ngeliat orang tuh artikel-artikel katanya.
Ketua KPK.
Dan SYL main badminton bareng.
Situ aku membaca tuh kayak.
Terus kenapa gitu?
Karena aku nggak paham gitu.
Kenapa kalau main badminton bareng?
Ternyata aku baca-baca.
Netizen tuh banyak yang menganggap.
Mereka main badminton bareng itu tuh adalah proses suap menyuap.
Mohon maaf nih untuk netizen-netizen di Indonesia.
Itu mereka belum tentu gratifikasi atau suap menyuap.
Bisa jadi mereka tuh cuma patungan lapangan.
Karena kan main badminton bareng, kita nggak tahu.
Aldo.
Itu tadi sentilan-sentilannya.
Jadi kita nanti tunggu dari hasilnya Polda Metro Jaya.
Apakah betul ada transaksi pemerasan di gor bulu tangkis itu?
Di mana foto antara Ketua KPK Firly Bahuri.
Dengan mantan Menteri Pertanian Syahrul Yassin Limpo.
Terpampang di lapangan bulu tangkis itu.
Sekali lagi kita tunggu nanti proses hukumnya di Polda Metro Jaya.
Dan jangan juga melupakan ada tindak pidana korupsi.
Ataupun kasus korupsi.
Yang sedang menjerat Syahrul Yassin Limpo.
Di Komisi Pemberantasan Korupsi.
Penampilan dari
Tadi sekaligus menutup dialog kita pada malam hari ini.
Terima kasih kepada seluruh narasumber.
Dan juga teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa Udayana Bali.
Dan juga komisi co.
Kita ketemu lagi hari Senin depan jam 20.30 waktu Indonesia Barat.
Selamat malam, sampai jumpa.